Pasangan ganda putra Indonesia Muhammad Shohibul Fikri dan Bagas Maulana berhasil menjadi juara ajang bergengsi All England 2022 di Birmingham, Inggris.
Pasangan ini juara setelah mengalahkan rekan senegaranya Hendra Setiawan dan Muhammad Ahsan di babak final.
Muhammad Sohibul Fikri merupakan atlet bulu tangkis asal Bandung, Jawa Barat.
Anak kedua dari tiga bersaudara dari pasangan Didin Rahmat dan Lia Sarimanah ini lahir pada 16 November 1900.
Menurut sang ayah, Fikri mulai menunjukkan ketertarikan bermain bulu tangkis sejak usia 5 tahun.
Prestasi mulai diraih Fikri kala dirinya berhasil meraih gelar juara Olimpiade Olahraga Siswa Nasional tingkat provinsi di umur 11 tahun.
Setelah itu, Fikri mengasah skillnya dengan bergabung di klub SGS PLN Bandung pada umur 12 tahun.
Karir Fikri makin menanjak setelah mengikuti kejuaraan Asian Junior Championship dan World Junior Championship di tahun 2017.
Bakatnya mulai dilirik sehingga ia pun dipanggil masuk pelatnas dan dipasangkan dengan Bagas Maulana untuk menjadi ujung tombak ganda putra Indonesia.
Keluarga Fikri mengaku tidak menyangka dengan raihan Fikri menjadi juara All England 2022.
Mereka berharap prestasi ini menjadi pelecut semangat Fikri agar bisa meraih prestasi besar lainnya.
Mudah-mudahan Fikri tidak terlena dengan prestasi yang saat ini dia miliki.
Tapi saya harap Fikri, prestasi ini adalah momen awal atau mulainya karir yang sebenarnya yang akan diikuti ke depan.
Sampai sekian tahun mendatang.
Saya berharap seperti Babah Ahsan dan Om siapa? Kohendra.
Di usia 30 lewat masih bisa berjaya gitu kan. Saya harapannya seperti itu.
Memiliki sikap yang baik dan disiplin dalam berlatih membuat pelatih dan pengurus di SGS PLN Bandung yakin bahwa Fikri mampu memberikan prestasi untuk mengharumkan nama bangsa.
Menurut Sekretaris Umum Klub SGS PLN Maksum, Fikri menunjukkan keuletan untuk mengasah bakatnya.
Nah, skill individu itu memang biasanya kalau skill individu biasanya orang Bandung ya dia.
Dia itu ada istilahnya di badminton itu kedutan gitu ya. Jadi dia bisa nipu.
Bisa nipu-nipu. Jadi nipu itu dalam pengertian mungkin tangannya susah dibaca gitu ya, susah dibaca gerakan tangannya gitu.
Nah, itu kan ada pemain itu kan yang sifatnya polos mainnya, jadi gampang ditebak.
Nah, kalau Fikri itu susah ditebak. Jadi mungkin kalau dia bergerak, badannya bergerak ke kanan, bolanya bisa ke kiri.
Begitu juga sebaliknya gitu. Nah,
Nah itu yang dan itu memang ya terkenal ya kalau di anak-anak Bandung itu seperti itu.
Punya keahlian. Satu lagi mungkin dia juga punya speed and power.
Karena kan badannya tinggi ya, speed and power gitu anaknya. Jadi bola-bola depannya bagus.
Kemenangan Bagas Fikri dalam All England 2022 menambah panjang daftar pasangan ganda putra Indonesia.
Yang pernah menjadi juara di ajang bulu tangkis tertua di dunia tersebut.
Secara total, Indonesia berhasil meraih 22 gelar juara All England di nomor ganda putra.
Dan menunjukkan dominasi Indonesia di sektor ganda putra dunia.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.